Warga yang menggunakan kaos bernuansa politik dihalau memasuki kawasan bebas kendaraan bermotor atau Car Free Day di Jakarta.
Hal ini dilakukan setelah terjadi dugaan perundungan atau persekusi minggu lalu.
Menurut Peraturan Gubernur DKI Jakarta Nomor 12 Tahun 2000.
Hari bebas kendaraan bermotor atau Car Free Day hanya dapat dimanfaatkan untuk tiga kegiatan saja.
Yakni kegiatan terkait lingkungan hidup, olahraga, dan seni budaya.
Dalam pasal 7 ayat 2 Pergub tersebut, kegiatan orasi bernuansa politik, SARA, dan menghasut jelas dilarang.
Pelanggaran memang kerap terjadi, bahkan pernah berujung pada dugaan perundingan.
Untuk memastikan gesekan antar pengunjung Car Free Day tak kembali terjadi,
Pemerintah daerah melalui Dinas Perhubungan dan Satuan Polisi Pamong Praja melakukan aksi preventif dan edukasi.
Kegiatan diadakan di 12 titik masuk kawasan Car Free Day.
Warga yang menggunakan kaos bernuansa politik dilarang memasuki kawasan ini. Satpol PP wanita ya untuk mengimbau, mengingatkan kepada mereka, kalaupun ya tidak ada alternatif lagi jalan, Pak saya harus lewat sini. Sedangkan mereka menggunakan tagar A, tagar B, tagar C, tagar D. Ya bagaimana ya supaya tertib? Ya kami kan.
Pencegahan, jangan sampai kelompok tagar A ketemu kelompok tagar B. Nanti bisa menimbulkan suasana yang tidak tertib.
Oleh karena itu kami sarankan silakan ini ada kaos polos.
Ya, kami tidak suruh buka.
Seperti ini, Bu.
Iya, nggak tahu.
belum dikasih tau
Tahu saya. Dikasih tahu.
Bu, nanya dong, Ibu apa alasannya pakai baju sibuk kerja ini pada saat CFD gini?
Nggak, saya nggak tahu, lupa.
Memang ibu pendukung?
ya jokowi berkali kali
Sekitar 250 personil Satpol PP dan 160 petugas dari Dishub dikerahkan dalam upaya penerapan peraturan gubernur tersebut.
Mumtazah Cahya Diningrat,